Gimana dong, Bu? Terus kita harus tinggal di mana kalau rumah ini dijual?
Saya udah deket rumah, kenapa ya Pak Regar?
Pak Regar kenapa sih kok suaranya panik gitu?
Put, kamu tuh mukanya pucat banget, kenapa sayang?
Tadi aku telat makan, Bu.
Makanya maag aku kambuh.
Pasti tugas kampusnya banyak ya, sampai lupa makan.
Iya tante, tadi kita banyak banget tugas kuliah.
Kamu biar tugas kampusnya banyak gak boleh lupa makan ya.
Maafin Putri, Bu.
Putri terpaksa bohong sama ibu.
Demi belain Putri.
Lo bela-belain bohong sama ibu gue demi ngelindungin gue.
Maksud Pak Regar pindah rumah?
Iya, itu maksud saya. Kenapa nggak bilang-bilang sih kalau kalian tuh mau pindah rumah?
Tahu gitu kan saya nggak usah bayar uang kontrakan bulan ini biar bisa ikut pindahan.
Pak Regar, saya tuh nggak mau pindah rumah, Pak. Malah saya mau bayar perpanjangan sewa.
Loh, tapi barusan tadi saya lewat ada tulisan dijual.
In front of Bu Nawang.
House. That's why saya sampai nyusul Bu Nawang kemari.
Rumah ini dijual.
Put, gini deh.
Mendingan ibu tanya dulu sama Ibu Muti ya.
Kenapa ada plat ini?
Ibu telepon Ibu Muti deh.
Yang punya kontrakan kan, Bu?
Kemarin beasiswa Putri dicabut.
Sekarang kontrakannya dijual.
Kenapa musibah ini datang bertubi-tubi?
Apa dua kejadian ini saling berhubungan?
Bu Muti, saya bisa ketemu ya?
Iya, di taman ya, Bu, taman depan.
Mulai besok saya pastikan mereka sudah tidak ada di kontrakan itu lagi, Pak.
Mereka harus angkat kaki dari sana.
Bagus, bagus kerja kamu, Jeff.
Kamu tolong pastiin juga ya, kalau mereka pindah ke tempat yang jauh dan aksesnya sulit untuk dijangkau.
Kalau perlu cari tempat yang terpencil, makin jauh makin bagus.
Kamu pastiin juga kalau besok mereka sudah angkat kaki dari rumah kontrakan itu.
Saya akan sampaikan ke pemilik kontrakan.
Aku akan pastikan Bu Nawang pindah sejauh mungkin supaya dia kesulitan buat berangkat ke kantor.
Dan itu bisa jadi alasan buat dia mengundurkan diri.
Ibu Muti, maaf ya saya mengganggu malam-malam begini.
Saya tuh mau tanya kenapa di depan kontrakan saya ada plang terjual.
Rumah itu memang.
Udah saya jual.
Dan kebetulan juga rumahnya sudah laku.
Ibu Muti kenapa gak info dulu ke saya?
Bagaimanapun juga kan saya masih tinggal di situ.
Kebetulan saya juga butuh uang cepat untuk bayar kuliah anak saya.
Jadi saya memang belum sempat kasih tahu Bu Nawang.
Ya tapi kan saya juga nggak mungkin bisa cari kontrakan secepat ini, Bu.
Bu Nawang tenang saja.
Bu Nawang gak harus pindah malam ini juga kok.
Saya minta rumah itu sudah kosong sebelum jam 12 siang.
Barusan saya dapat pesan kalau yang punya rumahnya mau pindahan besok.
Jadi Ibu Nawang harus kosongin rumahnya sebelum jam 12.
terima kasih bu

Gimana caranya kita bisa kosongin rumah dengan waktu semepet itu?
Bu, tolonglah kasih kita waktu lebih lama lagi.
Rumahnya juga sudah dibayar lunas.
Jadi saya nggak bisa berbuat apa-apa lagi.
Terus gimana dong, Bu? Kita tinggal di mana?
Ibu juga gak tahu, Put.
Kasian my future wife dan daughter.
Sudah jatuh ketimpa tangga pula.
Gue gak tega liat Bu Nawang dan Putri.
Kalau terus menerus dapat musibah kayak gini.
Mereka itu orang baik.
Tapi kenapa mereka harus terus-menerus dapat masalah seperti ini?
Gimana kalau misalkan besok kita jalan-jalan ke mall gitu?
Mel.
Lo kan masih recovery.
Lagian besok gue udah kuliah.
Gue tungguin lo selesai kuliah.
Sekarang gue balik dulu ya.
Emangnya Mel udah bolehin kamu pulang?
Kalau Mel butuh kamu gimana?
Gak apa-apa kok, Dad.
Lagian kasihan pangeran juga kan.
Udah nemenin aku seharian.
Kamu bener gak butuh pangeran lagi?
Lagian kasihan pangeran capek kan.
Sebelum besok lo ke kampus.
Lo jemput.

Kan lo tau sendiri gue gak bisa nyetir sendiri.

sekarang gue balik ya
i can take you back